Halo. Wakil komandan.
Saya lagi sama teman-teman.
Maaf, tadi saya lagi nggak ada di parkiran.
Lagi cari tambahan orang buat jadi tukang parkir.
Barusan teman-teman cerita. Tadi katanya ada dua orang yang datang.
Usir kita dari parkiran.
Ya, gak usah khawatir.
Tony udah terlanjur jadi pemimpin.
Kita harus ikut dia.
Yang wajib buat saya itu.
Sholat lima waktu.
Bukan ikut Tony.
Kamu harus tetap ikut Tony.
Kamu anak buah Tony.
Sekarang udah bukan.
Anak buah saya dapat tawaran kerja.
Tapi gara-gara kamu hajar.
Mereka hari ini nggak bisa datang.
Buat ketemu orang yang ngasih tawaran.
Itu salah mereka sendiri.
Karena mengganggu bisnis saya.
Saya banyak kerjaan.
Mereka balas dendam.
Kita beresin semuanya.
Final dari dendam.
Gak boleh ada lagi bentrok di antara kita.
Di antara anak buah kita.
Kalau mau, yang ini.
Kamu atau teman kamu jangan pernah balik lagi ke sini.
Atau kalian semua kami kirim ke UGD.
Mereka itu disuruh siapa?
Nggak tahu kalau huluk yang nggak hijau.
Dulu nge-backing orang-orang di pasar.
Dulu, kamu salah seorang yang bikin masalah di sini.
Pernah diangkat jadi bos.
Tapi sebetulnya kamu cuma bonekanya Bubun.
Waktu itu kamu arogan.
Sekarang kamu jadi pemimpin lagi.
Rubah kelakuan kamu.
Atau kamu nanti saya lempar dari tangga penyeberangan.
Kerjaan udah beres semua.
Pakaiannya masih dijemur.
Kan pengering mesin cucinya rusak.
Mus udah beli mesin cuci yang baru.
Bu.
jadi indah garisnya
gue kena lupa
Lu.
Kenapa turun lagi?
Bukan turun lagi.
Saya dipiting dari belakang.
Saya malah ketinggalan.
Terus kamu dihajar?
Kalau saya lihat.
Pasti belain kamu.
Tadi Kang Cecep ke sini.
Katanya kamu udah bisa parkir lagi.
Bilang ke Kang Cecep.
Saya mau langsung ke parkiran.
Tadi Kang Cecep pesan.
Saya disuruh ngingetin kamu.
Keadaan di parkiran.
Sewaktu waktu bisa nggak aman.
Mudah-mudahan gak akan ada apa-apa.
Bukan cari masalah.
Saya lagi sama teman-teman.
Tadi saya lagi nggak ada di parkiran.
Lagi cari tambahan orang.
Buat jadi tukang parkir.
Barusan teman-teman cerita.
Tadi katanya ada dua orang yang datang.
Usir kita dari parkiran.
nggak usah khawatir
Ya.
Gak usah khawatir.
nggak usah khawatir
Saya sama teman-teman gimana?
Standby dulu aja.
Kita disuruh standby dulu aja.
Aku mau berangkat kuliah.
Tapi mau mampir dulu ke parkiran.
Jalan ke parkiran.
Atau jangan kangen.
Jangan ke parkiran.
Aku lagi kumpul sama teman-teman tukang parkir.
Hari ini mendadak harus berhenti parkir dulu.
Sampai kapan gak parkirnya?
Aku sama teman-teman disuruh standby dulu.
Terus kapan kita ketemunya?
Aku kamu suruh standby dulu.
Waktu saya datang.
Tadi kamu nggak ada.
kamu mau berangkat kuliah
kamu buru buru enggak
enggak jam kulianya masih agak lama

Di tempat kerjanya lagi ada masalah.
Masalah bisnis itu masalah yang kayak gimana?
Gak tahu, Roy cuma bilang gitu.
Gak apa-apa, Bapak cuma pengen tahu aja.
Ya udah, kalau mau berangkat kuliah.
Hati-hati di jalan.